Di tengah persoalan iklim dan lingkungan,
Sineas asal Surabaya yang tergabung dalam rumah produksi Boomcraft. Untuk mengikuti dan
Menelurkan sebuah karya berjudul Hamemayu.
Film ini mengangkat cerita tentang kepedulian lingkungan.
Khususnya di kawasan pantai dan laut. Perasaan.
Dalam film diceritakan empat sekawan anak sekolah dasar.
Yang peduli terhadap kebersihan pantai dan laut.
Yang ada di kawasan lingkungan rumah mereka.
Film dikemas secara menarik, edukatif, dan sedikit adegan lucu khas anak-anak. Dalam arti itu kayak kebersihan, terus kayak ya apa ya, pokoknya tentang bersih lah. Nah, makanya kita mengambil judul itu kayaknya cocok gitu untuk film kita. Jalan ceritanya ini ada 4 anak kecil, terus kayak mereka itu tergugah hatinya untuk membersihkan lingkungan sekitar, terutama.
Film Hamemayu premier pertama kali di salah satu bioskop di Surabaya Sabtu siang.
Pemutaran perdana disaksikan oleh puluhan purnawirawan Angkatan Laut.
Yang tergabung dalam Persatuan Purnawirawan Angkatan Laut atau PPAL.
Memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-78, bersamaan itu juga Persatuan Purnawirawan Angkatan Laut.
Juga merayakan hari ulang tahun yang ke-3.
Jadi momen itu kita ajak seluruh keluarga besar Purnawiran Angkatan Laut.
Yang ada di Surabaya khususnya.
Kita untuk mengajak bagaimana kita mencintai produk-produk anak bangsa.
Film Hame Mayu juga mengandung pesan edukasi.
Sebagai negara maritim, sudah seharusnya kita menjaga laut.
Hanya satu kata, luar biasa.
Kenapa? Ini ada komunikasi antara.
Para yang sudah senior sama yang junior.
Jadi dan aneh apa namanya luar biasanya lagi.
Ini betul-betul mengaduk-aduk.
Mulai dari duka, senang, gembira, bahagia.
Sampai ada pesan-pesan moral.
Film Hamemayu mengambil lokasi syuting di Situbondo dan Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.